Kerajinan-kerajinan dekorasi dan peralatan rumah seperti wadah pulpen.
Tatakan gelas, souvenir, meja, hingga lemari dipamerkan di Jimbaran Badung, Bali, Senin sore.
Yang istimewa, kerajinan-kerajinan ini merupakan buah karya dari para santri.
Yang mendapat keterampilan di Balai Latihan Kerja BLK LAS Yayasan Anuria Jember, Jawa Timur.
Balai Latihan Kerja Las Yayasan Anuria dimulai sejak 2019.
Setelah mendapat bantuan dari Kementerian Ketenagakerjaan berupa gedung dan peralatan.
Yayasan ini dikelola oleh komunitas pesantren dan terbuka bagi pemuda.
Atau santri Jember yang ingin mahir dan mandiri di bidang las dan perbengkelan.
Kami mengupayakan dua hal, ya. Yang penting dari kami siap kerja.
Seperti itu, dari kami siap kerja, ada yang kemudian ikut orang atau ikut sebuah perusahaan ya.
Dan juga kami lebih menekankan kepada entrepreneurship.
Nah, jadi banyak yang kemudian menjadi wirausaha mandiri.
Nah, seperti kami juga memfasilitasi alumni-alumni.
Pelatihan kami untuk wirausaha sesuai dengan bidang yang kami latih di BLK kami, yaitu LAS.
Hal serupa juga diungkapkan Ulfiana Safitri, pengelola BLK Komunitas Menembus Batas.
BLK yang berbasis di Jakarta ini keberadaannya ada sejak 2009.
Dengan fokus pengembangan pendidikan dan bisnis penyandang disabilitas.
Sejumlah hasil karya penyandang disabilitas seperti tas, dompet, baju hingga kerajinan tangan lainnya.
bahkan telah banyak dipamerkan di beberapa kegiatan

Komunitas menembus batas hingga kini memiliki ribuan anggota penyandang disabilitas.
Dari 123 kota di tanah air.
Mereka siap bekerja secara mandiri, bahkan terserap sebagai tenaga kerja profesional.
Ke beberapa perusahaan swasta dan BUMN.
Kita itu ada 55.000 teman-teman disabilitas yang sudah terserap oleh kita.
Dari 22 juta jiwa yang ada di Indonesia.
Itu sudah masuk ke dalam ekosistem kita.
Jadi dari 55.000 itu terbagi vokasional,
Profesional dan UMKM kita atau difabelpreneur kita. Ya.
Mereka tuh mampu untuk berkembang.
Jadi UMKM-nya gampang gitu diajarin, itu mereka paham.
Mereka juga sudah siap bekerja.
Keberadaan Balai Latihan Kerja BLK berbasis komunitas ini.
Mendapat perhatian dari Kementerian Ketenagakerjaan Indonesia.
Mereka diperkenalkan pada negara-negara G20.
Dalam Forum Employment Working Group atau kelompok kerja ketenagakerjaan.
Mereka juga ditampilkan dalam Labor and Employment Minister Meeting.
Atau pertemuan.
Menteri Buruh dan Ketenagakerjaan Negara G20 14.
September mendatang.
Kami ingin mempromosikan BLK komunitas.
BLK Komunitas ini adalah satu pelatihan.
Yang pelatihan mendekat kepada komunitas.
Komunitas pesantren, pasraman,
Serikat pekerja.
inklusivitas pasar kerja
Pasar kerja harus terbuka kepada kelompok-kelompok disabilitas.
Kemudian peningkatan kompetensi berbasis komunitas.
Kemudian kita juga mengusung tema isu keselamatan dan kesehatan kerja.
Kontribusi BLK komunitas yang mampu meningkatkan kompetensi SDM.
Dinilai sejalan dengan isu prioritas pengembangan SDM yang berkelanjutan.
Ini tidak saja menjadi tanggung jawab negara,
Melainkan juga semua pihak termasuk masyarakat itu sendiri.
Tim Liputan CNN Indonesia, Badung, Bali.